Setelah 40 hari, tiga pelaku pembunuhan Hakim Pengadilan Negeri Medan, Jamaluddin, ditahan Polda Sumatera Utara pada Rabu.
Menurut polisi, istri korban ZH diduga menjadi otak pembunuhan.
Urusan rumah tangga diduga menjadi latar belakang pembunuhan ini.
Tiga pelaku pembunuhan Hakim Pengadilan Negeri Medan Jamaluddin dihadirkan dalam konferensi pers.
Di lobi markas Polda Sumatera Utara di Jalan Sisingamangaraja, Medan pada hari Rabu.
Polisi menyatakan ZH merencanakan pembunuhan terhadap suaminya sendiri dan menyuruh dua tersangka lain, JP dan RF.
Menurut polisi, ZH bahkan ikut membantu menghabisi nyawa suaminya di atas tempat tidur.
Ketiga tersangka membunuh korban Jamaludin dengan membekap menggunakan kain dan selimut sehingga korban mati lemas.
Setelah membunuh, ZH menyuruh dua tersangka lain, JP dan RF, untuk membuang mayat korban.
Di kebun sawit di Dusun 2 Desa Sukarame, Kecamatan Kutalimbaru, Deli Serdang, Sumatera Utara, Jumat 29 November 2019.
Polisi menduga pembunuhan ini berlatar belakang urusan rumah tangga.
Dramanya seperti apa, Jenderal? Dramanya? RF.
Untuk motif sampai sekarang penyidik masih mendalami, tetapi penyidik yakin bahwa ini adalah masalah rumah tangga.
Kemungkinan masalah
Cekcok yang tidak ada titik temu antara korban dan istrinya, sehingga ada muncul niat istrinya untuk menghabisi nyawa suaminya.